Halo semuanya. Selamat datang kembali di CNN Indonesia TV. Hai, selamat sore, apa kabar? Kita
Ketemu lagi di kali ini suasananya berbeda dibandingkan ketika berapa ya? Kita udah jalan.
Berapa lama sih? Mungkin sekitar 2-3 minggu yang lalu, karena sekarang suasananya kita sudah
Masuk ke bulan suci Ramadan. Jadi saya juga belum mengucapkan karena belum ini ya, apa namanya, sempat.
Untuk Instagram Live di masa-masa bulan suci. Selamat menjalankan ibadah puasa. Semoga ibadah
Puasanya, ibadah Ramadannya tahun ini lancar dan juga dimudahkan ya. Nah, ngobrol di rumah.
Bareng Indonesia selama bulan Ramadan ini memang hadir lebih awal, jam 16, jam 4 sore. Kita setiap
Hari masih hadir menemani seluruh followers, seluruh pemirsa CNN Indonesia di Ngabuburit.
Ngabuburit, ngobrol di rumah bareng CNN Indonesia ya. Kenapa dimajuin jam 4? Banyak juga kemarin DM saya.
Gitu ya, nanya kenapa sih Kak kok misalnya dimajuin gitu jam 4 gitu. Karena yang pertama, kalau misalnya
Kita tetap stay di jam 6.30, kayaknya nggak etis banget. Seorang orang habis buka puasa masih mau makan-makan sama keluarga.
Ibadah sholat maghrib, kemudian habis itu juga pastikan sibuk untuk mungkin leyeh-leyeh sebentar, terus habis itu langsung.
Lanjut sholat tarawih. Jadi kita putuskan untuk kita majukan jam tayangnya di jam 16 gitu. Jadi temanya
Adalah ngabuburit sambil ngobrol di rumah bareng CNN Indonesia. Saya mau nyapa dulu buat teman-teman.
Yang udah hadir sore hari ini. Hai semuanya, apa kabar? Wow, senang banget ya kita ketemu lagi.
senang banget ya
Ooh.
Sebelum Mayfrey, jadi saya harus pin-pin dulu.
Sudah dipin komennya.
Ada posternya juga.
Hari ini ngabuburit ngobrol di rumah.
Akan kehadiran dua.
Yaitu yang pertama.
Ada Mbak Ika.
Dia adalah relawan perawat.
Sekaligus sopir ambulans.
Dan yang kedua ada Mas Ipong Hakim.
Jadi Mas Ipong Hakim ini adalah
Salah satu anggota dari TRC.
Atau Tim Reaksi Cepat BPBD Yogyakarta.
Ditugaskan selama masa penanganan.
COVID di Yogyakarta ini.
Sebagai pengubur jenazah COVID-19.
Jadi kalau misalnya kita lihat.
Sesungguhnya ujian kemanusiaan.
Bagaimana kita semua.
Masyarakat dunia memang.
Diharuskan di kondisi.
Yang terbatas seperti sekarang.
Hai Mas Ipong sudah hadir.
Untuk saling jaga.
Saling bantu.
Saling support.
Sesuai dengan kemampuan yang kita miliki yang.
Kemampuan yang kita punya.
Nah, yang saat ini harus diutamakan.
Bagaimana pentingnya nilai-nilai kemanusiaan itu.
Jadi banyak sekali.
Orang-orang atau pihak-pihak yang membantu.
Dengan caranya masing-masing.
Ada yang penggalangan dana.
Atau penggalangan donasi.
Dengan mengumpulkan APD.
Alat pelindung diri atau masker.
Yang memang kebutuhannya saat ini.
Dan juga sudah langka banget.
Kemudian ada juga yang membantu.
Dengan cara misalnya menyalurkan.
Medicine atau vitamin supplies gitu.
Ada juga yang membantu terjun langsung.
Di garda terdepan.
Tidak hanya perawat.
Tidak hanya dokter.
Tidak hanya petugas rumah sakit.
Yang bisa kita bilang sebagai garda terdepan.
Ada juga profesi-profesi di luar sana.
Yang mungkin kadang-kadang kita nggak tahu.
Atau mungkin kita nggak ngeh juga.
Oh iya, mereka juga punya risiko tinggi.
Nah, dua di antaranya saya hadirkan.
Oke, dua-duanya juga sudah hadir ternyata.
Mungkin saya akan coba untuk.
Invite terlebih dahulu.
Apakah sudah invite ke saya?
Sudah masukkah?
Ternyata banyak juga teman-teman dari.
Dua narasumber saya yang juga.
Halo, selamat sore.
Luar biasa baik.
Luar biasa sehat ya, Mbak Ika ya.
Sehat, puji Tuhan.
Sehat, puji Tuhan. Terima kasih.
Terima kasih banyak loh Mbak Ika yang.
Sudah mau menyempatkan untuk ngobrol.
Di rumah bareng CNN Indonesia sore hari ini.
Saya tahu karena jadwalnya padat sekali.
Pekerjaannya juga sibuk sekali.
Mungkin banyak juga followers atau pemirsa.
Dari Indonesia yang juga mungkin.
Yang saat ini mengikuti Instagram live kita ya, Mbak Ika.
Juga mungkin udah pernah ada yang baca-baca.
Jadi kalau misalnya saya bisa.
Saya bisa kasih tahu sedikit.
Jadi Mbak Ika ini adalah.
Relawan perawat sekaligus.
Sopir ambulans COVID-19 ya Mbak Ika, betul ya?
Nggak banyak orang mungkin yang.
Mau terjun langsung gitu ya.
Di garda terdepan untuk penanganan COVID-19.
Perempuan, backgroundnya perawat, Mbak Ika.
Terus habis itu sekarang jadi sopir ambulans.
Ini sopir ambulans perempuan pertama berarti ya?
Untuk penanganan COVID?
Jadi kita itu
Nggak hanya supir juga.
Tapi juga kita juga perawat.
Jadi kita saat rujuk pasien itu.
Kita operan sebagai perawat.
Setelah itu kita juga lihat klinis pasiennya.
Ya seperti kayak kita perawat merujuk pasien gitu.
Operan segala macamnya.
Terus penanganannya juga di dalam ambulan juga.
Kita juga kasih oksigen dan lain-lain.
Setelah pasien masuk ke dalam mobil,
Barulah kita jadi driver juga.
Begitu, jadi dua perawat juga.
Supir juga begitu.
Sampai kita antar ke rumah sakit.
Terus kita operan lagi seperti perawat gitu.
Multitasking berarti ya.
Maksudnya di bayangan kita kan.
Mungkin dibayangin saya kan juga.
Ya hanya per.
Atau sesuai dengan profesi aja?
Misalnya kalau saya perawat ya hanya ngurusin misalnya.
Yang jadi skupnya perawat.
Kalau driver atau sopir ambulans yang hanya.
Ininya aja gitu.
Iya, kita mencangkup semuanya.
Makanya yang dicari adalah.
Sekaligus yang bisa menyetir.
Jadi kita semuanya kita tangkap.
Oke, kita tuh siapa Mbak Ika maksudnya?
Perawat ambulan ini COVID-19.
Sekaligus bisa menyetir.
Gimana akhirnya ketika pertama kali?
Relawan perawat ini?
Awal-awalnya.
Saya kan udah lulus D3 saya.
Saya melanjutkan bekerja di rumah sakit.
Setelah itu selama 4 tahun.
Untuk saya melanjutkan ke jenjang S1 saya.
Nah, kemarin baru selesai.
Nah, setelah sidang ini kan masih ada perbaikan.
Tapi kampus kan tutup karena ada wabah ini.
Saya lihat di berita dibutuhkan relawan.
Nah, saya kan ada basic perawat.
Dan dibutuhkan juga untuk.
Perawat ambulan yang bisa menyetir.
Jadi saya terjun ke situ.
Jadi dengan kemampuan yang saya punya.
Jadi saya terjun ke dalam.
Relawan ambulan COVID-19 ini.
Itu pertamanya memang.
Informasi untuk memang.
Kita lagi ada kebutuhan nih untuk.
Relawan perawat sekaligus sopir.
Tahunya dari mana Mbak Ika?
Kita lihat ada info.
Perawat, khusus tenaga medis.
Seperti itu kan banyak.
Sekali setiap hari itu selalu dibutuhkan.
Saya daftar, ikut.
Masukkan berkas juga soalnya.
Banyak berkas yang harus dibutuhkan juga.
Jadi melalui seleksi.
Saya lulus, terus saya
Ada keputusan untuk berangkat.
Besok begitu. Nah, itu juga.
Baru beli tiket baru bilang.
Besoknya mau berangkat, saya baru telepon orang tua.
Aku mau ke Jakarta.
Dari Surabaya ke Jakarta.
Di Halmahera Barat situ.
Jadi mama, orang tua, keluarga nih.
Taunya ya Mbak Ika lagi.
Menyelesaikan studi aja sekolah ya.
Di Surabaya. Jadi nggak pernah.
Nggak pernah sama sekali.
Teaser gitu, wah, kayaknya mungkin.
Tertarik nih untuk berangkat ke Jakarta.
Untuk bantu COVID.
Yang ada di Jakarta itu sama sekali mama nggak tahu? Nggak tahu.
Nggak tahu. Bahkan.
Saya berangkat itu sebenarnya nggak disetujuin.
Karena saya sudah beli tiket.
Dan saya sudah tanda tangan kontrak.
Jadi mau nggak mau saya harus berangkat.
Dan aku kasih tahu ke mama.
Kasih pengertian ke mama bahwa.
Aku ini perawat.
Bagaimanapun, mau dengan kondisi pasien seperti apa pun,
Tetap kita nggak bisa pilih-pilih pasien.
Kita harus melayani pasien.
Dari awal sampai akhir gitu.
Oke, dan kata-kata.
Atau kalimat pertama dari mama waktu itu?
Tidak, nggak boleh. Nggak.
Mau berangkat ke Jakarta.
Kamu tahu kan Jakarta itu sarangnya corona.
Terus ya tetap.
Kan kita pakai APD mah. Kita.
Ada SOP-nya.
Jadi kan kita juga safety.
Kalau kita nggak safety, nggak mungkin kita terjun ke pasien.
Kita harus safety diri diri.
Diri kita sendiri dulu.
Baru kita amankan lingkungan termasuk pasien.
Sampai akhirnya mama waktu itu.
Rela ikhlas aja.
Untuk Mbak Ika nih pergi ke Jakarta.
Ya, karena saya kasih pengertian.
Toh juga kita kan punya Tuhan.
Tuhan pasti akan lindungi kita.
Mau pekerjaan apa pun.
Resiko sebesar apa pun pasti Tuhan akan lindungi.
Jadi nggak perlu takut.
Dan selagi kita berdoa.
Kita juga harus mematuhi SOP yang ada.
Mematuhi APD yang lengkap.
Kita harus lengkap.
Lepas APD seperti itu.
Dengan jalan Tuhan saya berangkat.
Akhirnya mama setuju.
Jadi emang bener-bener.
Benar-benar modal nekat banget ya.
Sampai nggak ada, ibaratnya nggak ada restu dari orang tua.
Akhirnya tetap restuin. Mau.
Gak mau. Mau nggak mau ya.
Apa yang membuat Mbak Ika
Restu orang tua ini penting banget kan ya.
Mau bekerja, mau rumah tangga.
Mau apa pun tuh penting banget.
Ketika orang tua masih setengah-setengah.
Gitu. Terus abis itu.
Ini pengalaman baru, Mbak Ika juga baru.
Menyelesaikan studi gitu.
Apa yang membuat Mbak Ika terpanggil sih?
Yaitu resikonya besar.
Pokoknya kalau saya sebelum saya berangkat.
Kan kita juga pikirin.
Banyak teman-teman kita udah terpanggil.
Karena mau melayani.
Saya berkorban demi pasien kita.
Sampai kita korbankan nyawa kita.
Ya, saya sudah pikirkan semuanya harus matang.
Kalau saya pulang berarti saya bonus masih bisa melayani.
Ya udah berarti kan.
Jalannya Tuhan. Toh juga saya pulang.
Saya melakukan itu kan.
Istilahnya saya mati kalau nggak sia-sia gitu loh.
Mati saya itu gak bakal sia-sia.
Pasti bisa berguna bagi pasien yang saya rawat.
Saya salut sekali, salut, salut.
Sudah berapa lama, Mbak Ika?
Sebulan, 2 bulan?
Ini udah hampir 2 minggu.
Kalau untuk dinasnya.
Kalau ditambah sama meeting dan pelatihan.
Udah 3 minggu saya bekerja.
Oke, 3 minggu, artinya 3 minggu.
Mbak Ika kan juga pasti melek informasi.
Banyak teman rekan-rekan sejawatnya.
Apa yang terjun langsung.
Karena terlibat langsung.
Nggak takut, Mbak?
Takut sih pasti.
Setiap hari kita lihat berita kan.
Begitu banyak teman-teman kita.
Setiap hari itu pasti dipanggil satu, dipanggil, panggil.
Kalau emang jalannya Tuhan.
Udah kasih kita buat melayani.
Mau nggak mau, suka nggak suka.
Ya kita harus melayani.
Yang penting tetap satu tuh.
Kita harus semangat.
Kita harus optimis bahwa kita pasti bisa.
Pasti bisa ya.
Sekarang ini Mbak Ika tugasnya di mana ya?
Kalau boleh tahu.
Saya ditempatinya di Rumah Sakit UI Depok.
Di rumah sakit.
Universitas Indonesia.
Dari mulai 2 minggu.
Tugas dinas itu selalu di UI ya.
Tapi kita walaupun kita ada di
Rumah Sakit UI.
Kan kita ambulan toh.
Nah, nanti kalau ada pasien rujukan dari misalnya
Kayak kemarin itu di salah satu rumah sakit.
Di Pondok Bambu, mau rujuk ke
Wisma Atlet. Nah, kita juga backup.
Jadi nggak hanya membackup untuk rumah sakit.
UI saja atau nggak di Depok.
Kita juga membackup Jabodetabek gitu.
Kalau ada panggilan di luar.
Kita juga backup begitu.
Yang di handle itu.
Atau yang ditangani adalah.
Ya, selain pasien-pasien rujukan juga.
Yang statusnya ODP, PDP.
Atau gimana, Mbak?
Pasien statusnya PDP.
Pasti positif. Dibuktikan dengan
Jadi semuanya positif kalau.
Tidak positif tidak bisa masuk ke
Ambulan kita, karena ambulan kita.
Khusus pasien COVID yang sudah positif.
Jadi yang pasti ada di
Ambulans Mbak Ika tuh pasti pasien positif ya?
Cara kerjanya Mbak Ika?
Penanganan satu orang pasien.
Itu ada berapa orang yang terlibat?
Ada berapa relawan yang
Apakah satu hari itu.
Berapa banyak orang atau bekerjanya.
Sekian jam kah gitu?
Durasinya gimana, Mbak?
Jadi awal kita kerja itu.
Di dalam tim saya yang
Ditempatin di rumah sakit UI ini.
Saya sebagai driver.
Ya, sama-sama perawat kita.
Karena saya bisa menyetir.
Saya nyetir. Jadi di dalam kita itu.
Kayak yang nyetir.
Digandengin yang nggak bisa nyetir.
Jadi bukan berarti kita berdua itu.
Nanti nyetirnya ganti-gantian.
Jadi sampai pulang pun juga.
Pulang pergi juga kita gitu.
Nah, setelah itu.
Kita operan, terus.
Terus setelah kita rujuk operan semuanya.
Istilahnya kan kadang kita macet di jalan gitu ya.
Kadang kita udah.
Masih kan walaupun PSBB loh padahal.
Kalau siang-siang itu malah di.
Kan saya kan muter juga.
Maksudnya nggak hanya Depok.
Daerah Cililitan situ.
Apalagi kalau dari saya kan.
Di Depok itu kan ada.
Mau ke Lenteng Agung tuh ada penyempitan jalan kan.
Nah, itu macet. Nah, itu macet.
Kita udah bunyiin klakson.
Ya, yang sadar ya sadar.
Yang itu ya.
Gimana ya? Ya kadang ada orang yang peka juga.
Kasih jalan pada kita.
Jadi kita bisa terus, walaupun kita cepet-cepet.
Misalnya cepat harus sampai ke tempat.
Kecepatan kita sesuai SOP gitu.
Nggak bisa asal. Terus kita harus.
Satu, nyamanan pasien itu nomor satu.
Bahwa tahu di belakang itu kan nggak enak.
Gedeg-gedeg berasa banget kan.
Kalau di belakang itu seperti apa.
Jadi kita harus pelan-pelan, istilahnya.
Kalau bahasa Jawanya ya, alon-alon.
Yang penting
Ketika sirenanya berbunyi ya.
Itu dipastikan dalam keadaan emergency.
Artinya itu harus menjadi prioritas.
Harus diutamakan kalau ada di tengah jalan.
Ternyata nggak seperti itu juga.
Keadaannya ya. Masih banyak orang-orang.
Yang kalau di jalan tuh.
Mau mobil ambulans sirenenya.
Cuek aja gitu ya.
Mbak Ika masih ingat nggak, Mbak?
Pasien pertama yang Mbak Ika bawa?
Yang pertama itu, yang pertama.
Pertama istimewa, oke. Iya.
Saya kan dari Depok.
Ya, yang di Pondok Bambu itu.
Sudah ke Pondok Bambu yang ujung.
Mau rujuknya ke Wisma Atlet.
Ujung ketemu ujung kan.
Habis itu kan saya balik lagi ke Depok.
Nah, itu udah jauh.
Sampai situ ketemu pasiennya.
Luar biasa. Pasiennya itu.
Karena kita tahu kan virus ini kan nggak bisa kita lihat.
Kalau ibu nanti masuk ke dalam mobil kami, nanti ibu resiko terpapar.
Tapi beliau bilang, saya tetap menemani suami saya.
Udah di situ udah tambah so sweet.
Terus habis itu sampailah ke Wisma Atlet.
Nah, itu sampai Wisma Atlet itu udah jalannya, Pak.
Macet, terus kita tetap infokan ke pasiennya.
Jadi saya harus pelan-pelan, kan orang lansia kan kadang gedebruk sedikit kan udah nggak nyaman kan.
Sampai di Wisma Atlet itu kita nggak langsung masuk ke IGD.
Kita harus di pos depan itu kita di stop dulu.
Ditanyain kondisinya, pasiennya seperti apa.
Terus antri juga untuk masuk ke dalam.
Jadi hampir menunggu itu setengah jam.
Nah, kita infokan lagi ke pasiennya, nanti pasiennya tanya-tanya.
Loh, kok ini udah berhenti, kok kita nggak turun-turun?
Nah, ya kan mesti biasanya kalau pasien kan bertanya.
Gitu kan. Nah, kita tetap infokan, Pak, saya sudah sampai.
Tunggu ya Pak ya, di IGD masih antri.
Jadi tetap pasien ini, oh, merasa terinform.
Merasa nyaman gitu.
Oh, saya ini diperhatikan gitu loh.
Pasien kan walaupun di belakang kan kita harus inform terus.
Nah, sampainya di rumah sakit setelah operan semuanya.
Sama perawat itu aja masih mengantri.
Kalau belum selesai operan semuanya.
Kita nggak bakalan buka pintu itu.
Jadi begitu pintu dibuka itu pasien langsung masuk ke dalam.
Jadi biar nggak bertunggu di luar gitu.
Nah, sampai di sudah selesai operan, pasien keluar.
Dan pasiennya bilang ke kita, dengan senang, dengan senyum,
Dia bilang, "Semangat Yesus ya, makasih udah nganterin kita sampai sini."
Tetap semangat ya, Sus ya.
Jadi kita suka, kita senang dengan pelayanan suster.
Dia bilang gitu, ya ampun.
lah itu di situ
kalau pasiennya selesai
Pasiennya semangat, kita harus lebih semangat.
Walaupun kita capek, pakai APD lengkap, menyetir.
Walaupun takut juga ya, khawatir semuanya.
Melihat pasien dengan keadaan atau ekspresi yang seperti itu ya.
Mbak Ika, ada pertanyaan.
Sekaligus dapat salam juga dari banyak teman-teman di sini.
Katanya semua salut dengan.
Mbak Ika luar biasa.
Perempuan tapi berani sekali, sehat selalu.
Pokoknya untuk Mbak Ika, pokoknya harus sehat terus mungkin ke depan.
Mbak Ika, dengan gini, keadaannya sekarang bisa dibilang angka kasus positifnya terus bertambah.
Kita udah di angka 8.000 barusan Pak Yuri bilang kan.
Udah ada di angka 8.
Kasus positif COVID-19 yang ada di Indonesia.
Anda sebagai garda terdepan juga mewakili teman-teman Anda juga yang lain juga.
Apa yang kira-kira bisa atau mau Anda sampaikan gitu ya?
Reminder sekaligus alert untuk masyarakat di luar sana nih.
Khususnya mungkin orang-orang yang masih bandel-bandel gitu ya.
Masih bandel keliaran, masih bandel jalan-jalan, masih bandel mudik udah dilarang.
Artinya bisa meringankan tugas dan juga pekerjaan Anda semua.
Sekaligus tentunya untuk bisa menekan angka COVID-19 yang ada di Indonesia.
Salam saya untuk warga, khususnya warga masyarakat Indonesia.
Kan saya posisinya kan di jalan.
Nah, di jalan-jalan tikus tuh masih rame.
Masih banyak orang nongkrong, masih banyak orang kayak cari makan di luar, ngebakso gitu kan.
Seru kalau di luar.
Tapi kan tolonglah, kalau tanpa kerjasama dari masyarakat juga, kita juga nggak bakalan bisa.
Jadi semuanya itu harus bekerja sama.
Kita menangani, si masyarakatnya juga harus berpartisipasi di rumah saja.
Apa pun mau aktivitas apa pun kita lakukan di rumah.
Bekerja semuanya seperti anjuran pemerintah juga.
Jadi biar kita itu kerjanya, oh ya, kalau masyarakatnya mendukung.
Kita tambah semangat begitu.
Pesennya buat yang masih bandel-bandel di luar sana apa?
Sayangi diri kita selagi kita masih bisa di rumah, di rumah saja.
Kan ada sosmed, bisa sosmedan aja di rumah gitu.
Bisa sosmedan aja di rumah sambil mungkin setiap hari nonton Instagram.
Oke deh, terima kasih Mbak Ika sudah bergabung dengan live Instagramnya CNN Indonesia TV.
Ngabuburit ngobrol di rumah bareng CNN Indonesia.
Terima kasih untuk sharing kisahnya.
Kayaknya kita kalau misalnya dengar cerita Mbak Ika.
Kita ngerasa kecil ya, justru kita nggak ada apa-apanya.
Dan tapi ini bisa jadi booster juga motivasi kita untuk berbuat kemanusiaan yang juga.
Lebih besar lagi.
Baik, terima kasih ya Mbak Ika ya sudah bergabung dengan kita ya.
Pokoknya sehat terus, semangat.
Pokoknya ya kita semua inilah salut dengan Mbak Ika dan juga teman-teman sejawat.
Terima kasih Mbak Ika sudah bergabung dengan kita.
Aduh, nggak kerasa ya.
Ternyata saya ngobrol udah 25 menit.
Mayfrey ini kiper saya.
Karena asik banget.
Ya dengerin ceritanya, masih banyak yang pengen kita gali sebenarnya.
Tapi dari kisah yang mungkin ya 20 menit, 25 menit tadi di sharing oleh Mbak Ika, kita.
Tia salut banget ya.
Maksudnya ya itu tadi.
Nggak dapet, awalnya nggak dapet restu dari orang tua.
Kaget malah nggak bilang gitu.
Tapi nekat juga kasih pengertian ke orang tua.
Di lapangan kondisinya beda dari yang dipikirkan.
Tapi tetap terus jalan.
Ya itu tadi.
Atas nama kemanusiaan.
Thank you, Mbak Ika.
Saya masih ada satu narasumber lagi.
Selain Mbak Ika, saya ada Mas Ipong Hakim.
Jadi Mas Ipong Hakim ini adalah salah satu anggota dari TRC BPBD Yogyakarta.
Saya mau cek dulu apakah Mas Ipong.
Sudah bersama kita kah?
Apakah Mas Ipong sudah meng-add saya?
Apakah Mas Ipong sudah bergabung kembali, Mas Ipong?
Mas Ipong dengar nggak sih suaranya?
Karena gambarnya masih muter-muter.
Gambarnya masih muter-muter di aku nih.
Tapi suaranya ada ya?
Suaranya jelas sih kalau suaranya, Mbak.
Ya udah nggak apa-apa ya, sambil kita ngobrol aja.
Yang penting kan suaranya.
Udah jelas ya.
Ya. Sudah jelas kok suaranya.
Mas Ipong boleh cerita nggak sih, Mas Ipong?
Mas Ipong ini kan anggota TRC BPBD Yogyakarta ya.
Tim Reaksi Cepat BPBD Yogyakarta ya?
Kok akhirnya bisa ditugaskan sebagai tim yang mengurusi pemakaman atau penguburan jenazah COVID, Mas, yang ada di Yogyakarta?
Jadi kan awalnya itu kemarin kan kita kan ini.
Istilahnya kita jadi pos pendukung ini khusus.
Saya dan teman-teman kan anggota TRC gitu.
Nah, pada awalnya kita kan tugasnya cuman pada awalnya sih cuman semprot-semprot di disinfektan itu kemarin-kemarin. Hmm.
Tambah semakin sini kan tugasnya jadi bertambah untuk yang tim.
Istilahnya teman-teman itu tim kubur cepat.
Jadi tim yang jenazah.
Pada awalnya kemarin ada ini.
Pasien yang meninggal.
Terus nggak ada yang berani nguburin.
Pada awalnya di situ.
Terus dari kami inisiatif, ya udah kita aja yang nguburin nggak apa-apa.
Itu dari awalnya.
Sampai akhirnya sampai hari ini pun masih di.
Terus kayak gitu.
Masih kita masih sering dapat ini.
Bakir untuk nguburin.
Kapan itu ketika pertama ada pasien meninggal?
Kemudian di daerah mana yang keluarganya juga sendiri tidak berani untuk menguburkan.
Jadi itu yang tadi, yang pertama yang ada pasien COVID yang meninggal tapi tidak berani dikuburkan.
Jadi akhirnya Mas Ipong dan tim yang menguburkan.
Itu kira-kira kalau untuk tanggal pasti saya udah lupa.
Paling sekitar hampir.
Udah hampir sebulan yang lalu kayaknya itu, Mbak.
Kalau nggak salah. Kenapa?
Kenapa nggak berani nguburin, Mas, keluarganya?
Kalau apa namanya?
Kalau untuk kita sih.
Untuk penggalian memang emang udah ini, udah dari istilahnya dari pengurus makamnya yang penggalian makamnya.
Cuman kalau tugas kita kan cuman.
Jadi kita datang.
Misal meninggal di rumah sakit, kira.
Kita datang ke rumah sakit.
Dan kita pindah ke ambulan kita.
Terus nanti baru kita bawa ke pemakaman.
Nanti sampai pemakaman kita kuburin.
Terus setelah itu kita tutup dengan tanah.
Baru nanti kalau sudah petinya sudah tertutup,
Itu baru nanti kita serahkan ke pengurus makamnya yang melanjutkan.
Biasanya mereka sudah berani kalau peti sudah tertutup. Hmm.
Mereka sudah berani untuk nerusin ininya apa?
Di saat pengubur.
Artinya petugas pemakamannya sendiri dan juga keluarganya takut gitu ya.
Nggak nggak takut sama sekali itu. Enggak.
Malah kadang kalau teman-teman yang di sini itu malah ini.
Jadi kan pemakaman kan kita bikin per tim.
Jadi tim namanya kan tim emergency gitu.
Emergency kita hanya punya tim emergency 1, 2, 3 gitu.
Jadi sebelum dibikin tim itu malah kita saling rebutan.
Mau ikut makamin jenazah-jenazah yang kena COVID itu.
Jadi kita malah nggak takut iya.
Kenapa gini, padahal udah dibagi-bagi gitu tugasnya, justru malah.
Di saat orang-orang lain banyak yang nolak.
Banyak mungkin warga sekitar tempat pemakaman umum yang nolak.
Atau keluarganya sendiri pun juga takut untuk menguburkan gitu ya.
Kan sekarang juga banyak ceritanya tuh Mas Ipong.
Kok Mas Ipong sama temen-temen gini?
Malah nggak punya ketakutan, kekhawatiran gitu.
Malah yaudah deh gitu, saya aja, saya aja, saya aja gitu.
Apa sih yang membuat Mas Ipong ini terpanggil untuk sampai akhirnya seperti itu, Mas? Ya kan kalau
Kalau saya pribadi itu, kalau namanya orang meninggal kan secepatnya harus dikuburkan ya.
Itu harus segera disempurnakan. Kalau namanya orang meninggal.
Jadi biar tersempurnakan aja untuk jenazah-jenazahnya itu.
Kasihan nanti kalau dia lama-lama nggak ada yang ngurusin atau nggak ada yang ngumpulin, malah kasihan.
Kalau saya gitu aja sih.
Namanya juga apa? Dia juga sebelumnya juga sama kita.
Dia juga punya nyawa, terus dia meninggal.
Kan kasihan kalau nggak segera diguburkan.
Jadi benar-benar atas nama kemanusiaan itu ya.
Mas Ipong, ketika pertama kali terjun gitu ya sebagai bagian dari tim penguburan pemakaman jenazah COVID.
Apa yang dipersiapkan gitu?
Kalau kita lihat itu kan sebenarnya protap atau protokol kesehatannya itu kan harus pakai APD.
Kemudian apa namanya, kita ngebayang aja ya.
Pakai APD, nguburin atau ngangkat jenazah gitu.
Kondisinya siang-siang panas atau segala macam.
Dan APD itu juga pasti kan mungkin apa ya, suatu kelengkapan yang baru gitu.
Yang mungkin baru Mas Ipong mungkin tahu APD bentuknya begitu.
Tapi kan cara makainya mungkin nggak pernah tahu gitu.
Artinya pertama kali tuh gimana Mas Ipong yang dipersiapkan?
Kalau dari tim kita itu memang sudah ditekankan dari awal.
Mulai dari kita masuk jadi apa namanya tim pendukung gugus tugas itu.
Jadi yang penekanan pertama dari kita kan ininya, keamanannya kita sendiri.
Jadi safety first-nya dulu.
Jadi kita harus safety dulu.
Kita turun ke lapangan, entah itu cuma sekedar kita cuma nyemprot disinfektan atau kita berurusan dengan jenazah.
Tapi penekanan di kita, kita harus safety dulu.
Kalau kita nggak safety, kita nggak boleh berangkat.
Jadi kita harus aman di kita sendiri, baru kita boleh menangani yang lain.
Harus aman di diri kita sendiri, termasuk artinya gini. Aman.
Itu juga termasuk sehat, kitanya juga harus sehat kan, Mas?
Jadi kita sendiri juga apa namanya, aman, sehat juga.
Jadi dari badan kita juga harus sehat, harus fit.
Kalau nggak fit, kita nggak boleh.
Jadi tiap hari di sini pun kita juga dicek kesehatan terus.
Ada tim sendiri yang cek kesehatan.
Jadi tensi berapa?
Tiap hari kita harus cek tensi, tensinya berapa, cek suhu, suhunya berapa.
Itu tiap hari dicek terus.
Pernah ikut rapid test juga nggak?
Pengen ikut rapid test nggak?
Mengingat kondisinya seperti sekarang dan tugasnya Mas Ipung juga risikonya juga tinggi gitu.
Kalau ada sih nggak apa-apa sih Mbak sebenarnya.
Kalau memang disediakan, kita ikut nggak masalah sih sebenarnya.
Untuk rapid testnya. Oke.
Mas Ipong, udah berapa lama bertugas?
Kalau untuk menangani.
Udah 44 hari.
Oke, 44 hari, sudah 1,5 bulan dong ya? 44.
Sudah berapa banyak Mas Ipong membantu pemakaman jenazah COVID?
Kalau saya sama teman-teman itu.
Berapa? Udah banyak sih, Mbak.
Lebih kalau 20 lebih. Kalau 20 lebih.
Lebih ya?
Ada pengalaman yang membekas banget gak, Mas, sampai sekarang?
Untuk diri Mas Ipong sendiri yang pertama.
Melawan stigma-stigma negatif gitu ya.
Karena Mas Ipong ada di garis terdepan.
Dan mungkin Mas Ipong juga melihat kenyataan di lapangan yang kayaknya.
Pengalaman yang membekas yang maksud saya tuh gini.
Ketika membantu penguburan pernah mengalami penolakan gitu di TPU-nya gitu?
Oleh warga-warga sekitar, karena kita banyak dengar hal-hal serupa kan di luar sana, di daerah kan.
Kalau untuk penolakan sih enggak sih, Mbak. Enggak.
Nggak ada penolakan.
Jadi kalau di kita kan kita berangkat setelah semuanya clear.
Kita semuanya jelas. Jadi pemakaman di mana jelas.
Tim yang bikin lubangnya itu nanti selesai jam berapa.
Nanti baru kita berangkat.
Kalau untuk pemakaman kan seperti itu. Kalau kita pemakaman belum jelas,
Kita juga belum berangkat ambil, kita belum berangkat jemput jenazahnya. Gitu.
Kalau untuk pengalaman sih.
Apa ya pengalamannya ya? Banyak sih Mbak soalnya.
Apa yang paling membekas?
Tapi yang paling saya sedih itu ketika saya nguburin anak umur.
10 hari.
Itu pertama kali saya jemput jenazah itu anak bayi umur 10 hari. Umur 10 hari.
Itu ngarahnya juga dia kena virusnya itu juga. Maksudnya anak
Cuman hasil gimana saya juga kurang tahu sampai sekarang.
Cuman indikasinya mengarahnya ke situ.
Oh oke, jadi ada bayi yang baru lahir kembar ya Mas ya?
Gitu. Baru berumur 10 hari dia bayinya. Oke.
Enggak kembar, enggak kembar.
Oh, nggak kembar. Oke. Ada bayi berumur 10 hari.
Kemudian dia itu indikasinya positif COVID-19.
Kalau positif enggaknya saya kurang tahu.
Cuman mengarahnya dia indikasinya ke situ, ke COVID-19-nya itu.
Oke, mengarahnya tuh artinya gini, Mas.
Apakah orang tuanya, ibunya yang pada saat melahirkan kondisinya memang positif?
Atau indikasinya positif atau gimana, Mas?
Kalau untuk riwayat orang tuanya saya kurang tahu.
Makamin gitu aja. Untuk yang lain-lainnya kita kan nggak.
Oh, oke. Jadi Mas Ipong hanya dengar-dengar bahwa ketika menguburkan bayi berumur 10 hari itu indikasinya positif COVID ya?
Tapi kondisi orang tuanya. Cuman kalau untuk kepastian.
Kalau kondisi orang tuanya baik-baik aja sih.
Pas ke pemakamannya itu orang tuanya atau bukan, saya juga kurang tahu.
Soalnya kan kalau pas pemakaman mesti sepi kayak gitu.
Jarang ada yang ikut-ikut. Jadi cuma tim kita aja yang makan.
Saya sih dengarnya miris sekali ya gitu, apalagi Mas Ipong yang terjun langsung ya.
Maksudnya ikut memakamkan bayi yang berumur 10 hari itu gimana, Mas? Maksudnya gini.
Gak tahu ya, kalau saya sih mungkin perasaan udah campur aduk sih.
Ya, ketika apa yang Mas Ipong lihat, apa yang Mas Ipong rasakan gitu, ketika melihat dan membantu penguburan bayi berumur 10 hari itu, Mas?
Ya, kalau saya ya sedih tetap ada sih, Mbak. Soalnya kan saya juga punya.
Anak saya baru umur 4 tahun, sedangkan istri saya juga lagi hamil.
Jadi kan saya kan ketika pegang itu jenazah si bayi itu kan saya kan juga kasihan juga gitu.
Kasihannya dari hati saya sendiri ini anak kecil udah masih baru umur 10 hari dia udah meninggal kayak gitu.
Dan di balik itu semua saya berdoanya ya semoga keluarga saya tetap sehat-sehat saja.
Walaupun saya lagi kerja.
Lagi seperti ini kayak gitu.
Sedangkan saya juga udah nggak pulang-pulang.
Nggak berani pulang kalau saya.
Mas Ipong sudah berapa lama tidak pulang?
Saya selama 44 hari baru tidur rumah sekali.
Kapan itu terakhir?
Itu masih bulan apa ya? Bulan.
Maret apa ya? Pokoknya ini baru berjalan kurang lebih seminggu lah.
Saya baru ini seminggu masih berani pulang pada saat itu.
Tapi setelah minggu itu udah nggak berani pulang sampai sekarang.
Oke, istri lagi hamil, Mas Ipong? Hamil 5 bulan tadi?
Kondisi yang seperti ini, punya anak umur 5 tahun, istri sedang hamil 7 bulan.
Artinya usia kandungan sudah masuk usia kandungan tua gitu ya.
Orang-orang bilang terakhir pulang sebulan yang lalu.
Ya kalau kangen pasti kangen gitu. Gimana mengobati rasa kangen itu?
Ya kalau kangen sama anak, tiap malam video call saya sama anak. Gitu.
Hampir tiap malam kalau kan sama anak, nanti kalau pas udah selesai semua gitu.
Jam-jam 7.30 malam itu biasa video call sama anak.
Kalau enggak nanti anak istri saya video call, nanti anaknya, ini anaknya pengen ngobrol ini gitu.
Anak umur 5 tahun sudah cukup paham dengan kondisi ayahnya sekarang, kenapa yang tidak pulang-pulang ini?
Udah, jadi tiap ini kan saya kasih tahu gitu. Kok ayah nggak pernah pulang sih gitu.
Ya kan ayah masih kerja dulu gitu.
Ayah masih kerja dulu, ayah belum boleh pulang. Nanti kalau ini coronanya udah hilang, nanti ayah baru bisa pulang.
Oke, bagaimana juga menjelaskan ini pada istri, pada keluarga gitu kan?
Artinya gini, Mas Ipong berkorban sangat besar. Sangat besar artinya gini.
Melakukan tugas kemanusiaan di atas kepentingan keluarga. Artinya gini.
Jauh dari istri yang sedang hamil 7 bulan yang harusnya didampingi gitu ya sekarang.
Kemudian anak pun juga seperti itu, masih kecil 5 tahun gitu.
Gimana menjelaskan ini kepada keluarga, khususnya istri gitu?
Apakah istri pernah marah atau ngomel gitu?
Udah deh, masnya nggak usah kerja kayak gitu gitu.
Kerja yang biasa-biasa aja, jadi bisa hidup sama keluarga normal kayak gitu nggak, Mas?
Enggak sih, Pak, kalau kalau istri saya itu alhamdulillah dia paham.
Paham dengan dunia saya.
Jadi memang sebelum-sebelumnya kan udah sering saya tinggal ketika ada apa namanya penanganan bencana.
Kalau kita berangkat ke penanganan kebencanaan kan 3 kali 24 jam.
Jadi udah nggak sekali dua kali saya tinggal ini.
Pergi untuk urusan kebencanaan gitu.
Jadi kalau istri saya sih paham.
Saya keluarga semuanya paham.
Jadi memang dari dulu memang dunia saya seperti ini.
Jadi mereka udah tahu semua.
Jadi sebelum saya ngasih tahu, mereka malah udah tahu sendiri biasanya.
Jadi bersyukur ya Mas punya keluarga yang pengertian, yang paham, yang mendukung.
Penuh dengan totalitas lah ya untuk pekerjaan Mas Ipong ya.
Mas Ipong, terakhir Mas Ipong.
Di tengah kondisi yang seperti ini yang harus diutamakan adalah tugas kemanusiaan.
Karena pandemi ini adalah sesungguhnya ujian kemanusiaan.
Apa yang mau Mas Ipong sampaikan?
Simpel aja sih Mbak, kalau mengenai pandemi ini ya ini aja.
Yang penting tetap di rumah aja, jaga kesehatan.
Kalau emang nggak boleh pulang kampung, nggak boleh mudik, ya jangan maksa.
Yang penting pokoknya jaga kesehatan.
Sesuai anjuran atau sesuai protokol dari pemerintah.
Ya, itu aja yang dituruti.
Jangan sampai nanti tim kita yang jemput.
Kalau situ-situ pada ngeyel.
Nanti jangan sampai tim kita yang jemput.
Maksudnya jemput mau dikuburin.
Gitu. Nah, jangan sampai ya.
Jangan sampai, makanya jangan bandel, jangan mudik.
Jangan keluar rumah kalau nggak perlu.
Tetap berada di rumah, kerja dari rumah, ibadah semuanya.
Belajar dari rumah.
Harus menggunakan masker.
Jangan sampai nanti yang masih bandel-bandel ini justru dijemput oleh Mas Ipung dan tim ya pokoknya ya.
Itu yang paling penting harus dicamkan ya.
Terima kasih Mas Ipong sudah bergabung dengan Instagram Live.
Ngobrol di Rumah bareng CNN Indonesia kali ini.
Salam hormat saya buat teman-teman di TRC BPBD Yogyakarta.
Rekan-rekan sejawat Mas Ipong.
Salam hormat saya juga untuk istri, untuk keluarganya yang sudah luar biasa mensupport, mendukung dan memberikan pengertian yang luar biasa untuk pekerjaan Mas Ipong.
Mas Ipong ya juga yang paling penting harus sehat selalu ya Mas Ipong ya.
Terima kasih ya Mas Ipong, terima kasih sekali lagi.
Ya, sama-sama Mbak. Terima kasih.
Oke, itu tadi.
Buat saya ya ini benar-benar ujian untuk kita semua. Pandemi ini merupakan ujian besar untuk kita semua.
Yang paling penting ujian kemanusiaan.
Seberapa besar kita masih memiliki rasa dan naluri kemanusiaan untuk saling membantu di tengah pandemi ini.
Ya, nggak tahu, saya speechless, gimana dong?
Kita di rumah aja ya. Oke, di rumah aja sambil nonton.
Ngabuburit ngobrol di tengah bareng CNN Indonesia.
Oke, itu tadi buat hari ini. Tapi saya sebelumnya mau add teman saya dulu.
Ada Prasidya Puspa yang juga akan gabung. Ngapain Prasidya Puspa gabung?
Hai. Aku Sedih ya dengernya.
Habis kalau dengar cerita Mas Ipong sama Mbak Ika tuh ngerasa kok kayaknya kecil banget ya.
Kayak kok gue tuh ngerasa kecil banget, gue tuh kayak nggak ada apa-apanya dibandingin dua orang ini.
Kayaknya padahal kayak gue udah segitu ngelakuin atau apa ya, berbuat sesuatu, do something di pandemi ini.
Tapi ternyata nggak ada apa-apa ya, nggak tahu sih.
Makanya speechless, aku tak bisa ngomong apa-apa.
Pesannya yang paling kena adalah jangan sampai kami menjemput Anda.
Itu paling penting.
Jangan bandel pokoknya, jangan sampai nanti dijemput sama Mas Ipong, dijemput pakai ambulans terus habis itu dikuburin, intinya itu aja.
Oke, ada Prasidia Puspa. Puspa, jadi Puspa ini besok akan siaran di Ngabuburit, ngobrol di rumah bareng si Indonesia. Wow, ini menarik sekali.
Tadinya saya mau pakai ini, ada clue-nya gitu. Cuma ternyata nggak bisa saya. Nggak cocok.
Aduh, aduh, aduh, orang nggak ngerti maksudnya begitu tuh ngapain gitu. Coba.
Jadi ya udah deh, kayaknya Puspa aja deh yang ngomong. Jadi apa besok?
Besok nih di Ngobrol di Rumah bareng CNN Indonesia, nanti saya akan ngobrol bareng sama, kalau minggu sebelum-sebelumnya sama Kang Emil ya.
Nah, yang ini sama Ini spesialis kepala daerah kayaknya.
Kayaknya gitu deh. Ajak main game pokoknya sama kepala daerah ya.
Nah, besok akan ngobrol bareng sama Pak Emil Dardak. Assalamualaikum. Saya berusaha untuk jadi Ibu Arumi Bachsin dari tadi.
Tapi ternyata nggak bisa. Beliau sungguh luar biasa ya. Saya nggak bisa dandannya kayak Ibu Arumi.
Aduh, Pak Emil.
Tapi semoga besok Pak Emil mau share bagaimana sih upaya percepatan penanganan COVID-19 di Jawa Timur.
Terus ngabuburit ala Pak Emil Dardak tuh seperti apa di rumah? Mungkin besok bisa ketemu sama KW saya. Enggak, bukan ya? Ibu Arumi Bashin.
Semoga lancar ya. Semoga kita juga bisa gali informasi apa saja yang bisa jadi apa namanya? Jadi inilah pelajaran buat kita gimana tidak tadi itu kata Pak siapa, Pak Ipong, jangan sampai kami menjemput Anda.
Apalagi PSBB Jawa Timur.
Kan ya, udah. Yes. Iya kan, jadi besok bisa ngobrol-ngobrol juga gimana sih Pemprov Jawa Timur, apa Pak Emil dan juga ya Bu Khofifah gitu.
Pak Emil atas nama Bu Khofifah dan juga Pemprov Jawa Timur ya untuk pemberlakuan PSBB yang ada di Jawa Timur. Jam berapa besok? 16 ya?
Besok jam 16 waktu Indonesia Barat. Jadi stay tune di @CNNIndonesia.
Katanya PD yang luar biasa, Cupa. Terima kasih, Aldi. Namanya juga saya.
Jadi sampai ketemu besok ya. Besok kita lihat ada gimmick apa dari saya.
Ya udah. Aduh, ya Allah. Makasih ya Cupa ya. Dah.
Dadah. Buka puasa. Selamat buka puasa.
Oke, itu dari rekan saya yang halu. Jadi besok akan ngobrol di rumah bareng CNN Indonesia, yaitu kita akan kedatangan Emil Dardak, Wakil Gubernur Jawa Timur.
Mungkin dengan Ibu Arumi, nggak tahu ya, mungkin juga ya.
Tapi besok ya jam 16 di @cnnindonesia, bukan di akun. Jadi besok akunnya @cnnindonesia jam 16 bersama Pak Emil Dardak dan Puspa Bashin mungkin.
Oke, Tiffany Raitama pamit. Selamat ngabuburit, selamat berbuka puasa.
Semoga hari ini lancar ya sampai jam 6 nanti ya. Ketemu lagi besok. Dadah.